Selamat datang adaptasi kebiasaan baru.
Di masa pandemi, kita harus semakin menjaga diri.
Salah satunya dengan menggunakan masker setiap hari.
Astaga, pakai maskernya salah.
Pakai masker harus menutupi mulai dari batang hidung.
Aduh, ini juga salah.
Pastikan masker menutup hingga bagian bawah dagu.
Jangan gunakan masker yang longgar ya.
Kencangkan masker hingga pas di wajah.
Ya ampun, ini apa lagi?
Gunakan masker sesuai fungsinya ya.
Nah, ini baru benar.
Penggunaan masker yang tepat akan melindungi kita dari paparan virus berbahaya.
Jangan lupa ganti masker kain Anda setiap 4 jam.
Gunakan masker dengan benar untuk cegah penyebaran.